Pertamina membantah terlibat dalam kasus kebocoran bahan bakar yang mengakibatkan kebakaran dan pencemaran di sepanjang perairan Balikpapan, Penajam.
Pihak Pertamina menepis isu pipa bocor di daerah Balikpapan Penajam.
Alasannya titik api dan bocoran jauh dari fasilitas Pertamina.
Menurut Pertamina, hasil analisa laboratorium menunjukkan cairan yang mencemari perairan Balikpapan Penajam bukan produk Pertamina.
Hasil uji coba laboratorium menunjukkan cairan itu merupakan bahan bakar jenis fuel oil.
Sementara produk yang dihasilkan oleh fasilitas Pertamina adalah crude oil.
Pertamina mengaku tidak mengetahui sumber cairan itu.
Selain fasilitas Pertamina, di kawasan itu banyak kapal yang memiliki potensi menjadi penyebab tumpahan bahan bakar dan menyebabkan kebakaran tersebut.
Selain itu, Pertamina menjamin kebakaran tidak mempengaruhi distribusi baik LPG ataupun bahan bakar.
Itu pipa Pertamina yang dari Penajam ke Balikpapan berada jauh di luar lokasi titik api yang terjadi tadi siang.
Sehingga bisa dipastikan bukan dari fasilitas Pertamina.
Sebelumnya, sebuah kapal yang diduga milik Pertamina terbakar di Teluk Balikpapan.
Kesalahan prosedur dalam penanganan tumpahan minyak diduga menjadi penyebab kebakaran itu.
Api diduga berasal dari solar yang tumpah dari arah utara kampung atas air.
Hingga arah selatan di area Teluk Balikpapan.
Untuk sementara tumpahan minyak yang menyebabkan kebakaran diduga berasal dari kapal tanker yang sedang berlabuh di Pelabuhan Semayang.